Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan daerah melaksanakan PPKM darurat,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan produser lapangan Ghea Klarissa di Surabaya.
Kita ke Yogyakarta terlebih dahulu.
Hendrawan, bagaimana persiapan dan langkah yang akan dilakukan Pemprov DIY terkait PPKM darurat?
Amel, kalau di paket berita sebelumnya disebutkan bahwa Pemda DIY saat ini
Masih menunggu instruksi Mendagri.
Namun beberapa menit yang lalu sebelum saya melakukan laporan ini,
Saya mendapatkan konfirmasi dari Pemda DIY bahwa instruksi Mendagri sudah diterima.
Dan Pemda DIY saat ini sudah mengeluarkan atau sudah membuat instruksi lanjutan.
Untuk dilakukan di wilayah daerah Istimewa Yogyakarta di 5 kabupaten kota.
Salah satu hal yang paling mendasar adalah wisata di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Darurat ini akan ditutup.
Ini menyusul apa yang sudah disampaikan Sekda Daerah Istimewa Yogyakarta sebelumnya.
Kadarmanta Baskara Aji yang menyatakan akan mengikuti instruksi Mendagri.
Bila wisata di Yogyakarta ini ditutup.
Ini tentu saja menjadi langkah progresif yang dilakukan sejak corona masuk ke Yogyakarta.
Karena perintah untuk menutup wisata ini sebenarnya tidak pernah dilakukan.
Kecuali oleh sejumlah pemerintah kabupaten.
Yang meminta penutupan sejumlah wisata dalam jangka waktu tertentu.
Meskipun akhirnya kemudian dibuka kembali.
Dan ini adalah langkah penutupan untuk dilakukan di seluruh kabupaten kota di daerah Istimewa Yogyakarta.
Nah, tentu saja ini menjadi suatu hal yang penting bagi Yogyakarta.
Karena pariwisata adalah satu dari dua hal yang menjadi pendapatan.
Atau APBD dari Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bila sebelumnya Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menyatakan tidak punya anggaran.
Ketika ingin melakukan lockdown sendiri.
Namun saat ini atau beberapa waktu yang lalu Gubernur DIY menyatakan.
Saat ini ada anggaran tersedia untuk melakukan PPKM darurat.
Nanti pihak Pemda DIY akan melakukan pembicaraan ulang dengan DPRD DIY.
Dan ini tentu saja menjadi perhatian dari Pemda DIY.
Maupun pemerintah kabupaten kota di 5 kabupaten kota di DIY.
Pasalnya bila kita melihat dari apa yang disampaikan oleh Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Menyatakan bahwa akan ada sanksi bagi kepala daerah.
Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota yang tidak mengikuti arahan dari pemerintah pusat.
Karena kita ketahui meskipun pemerintah pusat mempunyai kebijakan tertentu,
Namun eksekutornya tentu berada di wilayah kabupaten dan kota.
Dan sementara itu bila kita melihat konteks daerah istimewa.
daerah istimewa yogyakarta sampai hari ini
Kemarin adalah angka lagi-lagi adalah angka tertinggi di DIY.
Yang meliputi jumlah konfirmasi positif COVID-19 yang mencapai 895 kasus.
Dan juga kasus meninggal di DIY yaitu 37 kasus.
Angka meninggal ini tentu saja bisa jadi lebih banyak lagi.
Karena beberapa hari sebelumnya ketika Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menyatakan hanya ada 18 kasus kematian.
Kami mencoba mengecek dengan data pembanding di
Posko dukungan Satgas COVID-19 DIY menyatakan jumlah kematian 24 jam.
Mencapai di waktu yang sama itu mencapai 100 kasus atau 100 kematian.
Dan kita tentu ingat bahwa Yogyakarta adalah salah satu dari dua provinsi terkecil di Indonesia.
Namun posisinya adalah 5 besar nasional dalam penanganan COVID-19.
Bila kita mengingat jumlah konfirmasi positif COVID-19.
Dan juga meninggal dunia. Amel.
Baik, Hendrawan, terima kasih. Dan sekarang kita akan beralih ke Gea di Surabaya.
Ghea, bagaimana persiapan Provinsi Jawa Timur jelang PPKM darurat di sana?
Baik, selamat siang Amel.
Sejauh ini pemerintah Provinsi Jawa Timur memang masih menunggu arahan resmi dari pemerintah pusat.
Namun yang difokuskan saat ini untuk pemerintah Provinsi Jawa Timur ini adalah
Berkoordinasi dan melakukan sosialisasi kepada masyarakat tentang rencana.
Adanya PPKM darurat.
Di wilayah Jawa Timur.
Nah, kalau di wilayah Jawa Timur sendiri ada 36 kabupaten kota.
Yang nantinya akan melakukan atau menerapkan PPKM darurat ini.
Yang dari 36 kota tersebut ada dua wilayah yang memang tidak masuk dalam pelaksanaan PPKM darurat ini sendiri.
Yaitu ada Sumenep dan juga Probolinggo.
Intinya saat ini pemerintah provinsi tengah bersiap apa pun arahan dari pemerintah pusat.
Kemudian juga saat ini sudah melakukan koordinasi.
Dan juga.
Untuk arahan dari instruksi pemerintah pusat ini nantinya juga akan disosialisasikan kepada masyarakat ini sendiri.
Nah, Amel, salah satu lokasi atau wilayah yang nantinya akan diatur untuk selama pelaksanaan PPKM darurat adalah pusat perbelanjaan.
Dari pantauan kami hari ini jelang diberlakukan PPKM darurat ini memang kondisi di wilayah ibu kota khususnya di kota Surabaya.
Ini memang terpantau cukup lengang.
Begitu juga tadi kami sempat memantau beberapa pusat perbelanjaan, ini juga mulai sepi juga.
Dan ini saat ini saya sedang berada di salah satu pusat perbelanjaan juga.
Memang menurut pihak pengelola juga ini memang sejak PPKM Mikro sebelumnya di mana di wilayah kota Surabaya ini sendiri diberlakukan.
Memang ada penurunan jumlah pengunjung, apalagi di tengah lonjakan kasus COVID-19 yang beberapa minggu terakhir ini memang cukup tinggi.
Dan di wilayah Provinsi Jawa Timur ini sendiri memang dengan adanya PPKM darurat ini diharapkan mampu menekan laju penularan atau penyebaran virus corona ini sendiri.
Kita melihat bahwa dari kasus kumulatif positif corona di Provinsi Jawa Timur ini memang sangat tinggi dan beberapa pekan terakhir ini sendiri juga mengalami lonjakan yang signifikan.
Untuk secara kumulatif ini mencapai 174 ribu kasus positif dan untuk penambahan kasus harian ini tertinggi, Amel, dibandingkan dengan beberapa waktu terakhir yang sempat.
Yang kali ini update terakhir ini bahkan lonjakan kasus mencapai 1.000 lebih kasus harian ini sendiri.
Memang 87% di antaranya dinyatakan sembuh, namun lagi-lagi kita melihat masih ada 8.000 lebih pasien yang masih harus dilakukan perawatan.
Dengan adanya PPKM darurat ini memang menjadi tugas pemerintah dan masyarakat semuanya, tentunya tidak hanya memang secara skema atau secara teknis ini memang belum dijabarkan secara langsung karena memang masih menunggu arahan dari pemerintah pusat.
Namun PPKM darurat ini pemerintah Provinsi Jawa Timur juga mempunyai target untuk semakin memperbanyak atau memperketat testing dan juga tracing untuk di wilayah Jawa Timur ini sendiri dan juga untuk proses vaksinasi.
Nah, untuk vaksinasi ini Gubernur Jawa Timur juga mentargetkan dalam satu hari ini nantinya selama PPKM darurat ini ada 100.000 orang yang akan divaksin dalam satu hari.
Kalau kita melihat sendiri sejauh ini juga memang.
Untuk capaian vaksin di wilayah Jawa Timur ini memang masih jauh daripada target.
Nah, diharapkan dengan adanya PPKM darurat tadi, selain untuk membatasi mobilitas masyarakat, juga mampu membuat pemerintah Provinsi Jawa Timur untuk semakin mengetatkan testing dan tracing dan juga program vaksinasi.
Baik, Ghea, terima kasih atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.